Di tengah pro kontra hukuman mati narkoba, seorang terpidana mati berupaya mengajukan peninjauan kembali atas kasusnya.
Ia menilai telah terjadi peradilan sesat dalam kasus yang dialaminya.
Saya nggak ngerti nih negara hukum.
Negara hukum apa?
Saya sangat kecewa negara ini.
Ya terpaksa, kalau enggak dia mau mukul saya lagi.
September 2007, Christian ditangkap dan dituduh mengedarkan narkoba jenis ekstasi.
Dalam proses penangkapan dan pemeriksaan, Christian mengaku mengalami sejumlah penyiksaan.
Di persidangan, Christian divonis hukuman mati.
Upaya banding hingga kasasi sudah ia lakukan, tetapi semuanya kandas.
Dan kini, Christian tengah menempuh upaya hukum terakhir, yaitu peninjauan kembali atau PK.
Dalam PK ini, pihak Christian akan mengajukan sejumlah barang bukti atau novum baru.
Pihak Christian menuduh telah terjadi peradilan sesat.
Sejak pemeriksaan hingga persidangan terjadi sejumlah kejanggalan.
Di antaranya menurut Christian, hanya satu barang bukti dan satu orang saksi.
Padahal dalam hukum acara pidana, barang bukti yang dihadirkan setidaknya dua buah dan saksi sedikitnya berjumlah dua orang.
Ini kelihatan betul bahwa banyak pertanyaan-pertanyaan yang belum terjawab ya secara hukum.
Misalnya pertama, Pak Christian itu tidak ditangkap.
Di TKP, di tempat lain.
Kedua, ya, dia dipaksa mengaku barang bukti yang bukan barangnya.
Ketiga, ada juga yang namanya perpanjangan penahanan.
TKP-nya Jakarta Barat.
Dia diberkas, diperiksa di Jakarta Barat.
Ditahan di Jakarta Barat selama pemeriksaan.
Tapi perpanjangan penahanannya dikeluarkan oleh Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Selain itu, saksi yang awalnya menuduh Christian.
Kini mencabut kesaksiannya.
Dalam persidangan, saksi Lim Jitwi alias Kim juga mengaku mengalami sejumlah penganiayaan.
Bahkan saksi harus kehilangan jari tangannya akibat penyiksaan tersebut.
Kenapa saudara saksi mau menuruti?
Saya waktu itu disiksa sampai jari saya putus. Siksa yang mana, saudara saksi? Penyidik BNN. Di mana disiksa, saudara saksi? Jari saya putus, sampai tulang saya ini keluar. Ya, terus? Coba ditunjukin.

Untuk.
jari saya putus
oke pulang disiksa

Saksi dipaksa oleh penyidik di mana?
Supaya mengakui bahwa Pak Christian ini atau pemohon PK sebagai bos.
Yang sebenarnya bos saudara saksi bukan?
Badan Narkotika Nasional atau BNN mempersilahkan terpidana melakukan upaya hukum peninjauan kembali.
Menurut BNN, semua proses pemeriksaan dan persidangan telah dijalani sehingga bagi BNN
Kasus ini sudah tutup buku.
Jika ada penyimpangan, seharusnya disampaikan dalam proses persidangan yang telah mencapai tahap Mahkamah Agung.
Kalau itu dugaan ada penganiayaan di situ.
Menurut memorinya itu yang saya baca.
Ada dugaan penganiayaan, tentu sudah terjadi pada saat yang lalu.
Kalau misalnya betul ya itu mungkin ada pelanggaran profesi saat itu.
Nggak boleh terjadi.
Tapi kan buktinya saat itu, harusnya saat itu sudah disampaikan.
Oleh karena itu pandangan saya ketika proses persidangan sedang berjalan.
Itu bisa menjadi bahan bukti.
Apakah sekarang bisa?
Terlepas dari pro dan kontra hukuman mati,
Proses peradilan sudah seharusnya dijalankan dengan benar.
Benar dan jujur.
Sehingga putusan hakim akan sesuai prosedur hukum.
Serta memenuhi rasa keadilan.
Iwan Hermawan, Jakarta.